Dan sejumlah ruas tol Trans Sumatera di wilayah Sumatera Utara akan dibuka sebagai jalur alternatif pada masa mudik Lebaran mendatang.
Sebagian jalan tol tersebut ditargetkan beroperasi secara komersial, sebagian lain akan dibuka gratis bagi pemudik.
Beginilah kondisi Seksi 3 Jalan Tol Medan Binjai.
Jalan tol ini merupakan bagian dari ruas tol Trans Sumatera yang berada di wilayah Sumatera Utara.
Proyek pembangunan jalan tol Medan Binjai sepanjang sekitar 25 km itu terbagi atas tiga seksi, dan seksi 3 ini yang tercepat perkembangan pembangunannya.
Seksi 3 ruas tol Medan Binjai sepanjang sekitar 10 km tersebut ditargetkan beroperasi secara komersial pada masa mudik Lebaran tahun ini.
Jalan tol tersebut diharapkan dapat menjadi pilihan bagi pemudik.
Untuk arus Lebaran, kita tadinya merencanakan membuka untuk dua ruas.
Untuk tol Medan Binjai. Dari 3 ruas yang ada, kita rencana buka.
Jadi seksi 2 dan seksi 3.
Namun karena perkembangan dari pembebasan lahan, sehingga kami kemungkinan besar hanya bisa membuka satu seksi, yaitu seksi 3 saja.
Jadi dari Semayang sampai di Binjai.
Itu kami merencanakan H-10, jadi kira-kira di tanggal 16 sudah bisa kami buka untuk umum.
selain itu sebagian dari ruas tol medan binjai kita akan membuka untuk seksi tiga
Ruas tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi akan dibuka pada masa mudik Lebaran nanti.
Saya melaju di ruas tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi, salah satu ruas tol Trans Sumatera yang berada di wilayah Sumatera Utara.
Rencananya sebagian ruas tol ini akan dibuka pada masa angkutan Lebaran atau masa mudik Lebaran mendatang.
Namun berbeda dengan seksi 3 tol Medan Binjai, ruas tol ini hanya akan dibuka secara fungsional pada masa mudik.
sehingga nanti ketika masa mudik lebaran semula dan ruas tol medan kuala namu tebing tinggi akan dibuka pada masa mudik lebaran
Akhir, tol ini juga akan ditutup untuk proses perampungan.
Dari 7 seksi proyek pembangunan jalan tol Medan Kuala Namu Tebing Tinggi,
Seksi 3 hingga 6 sepanjang sekitar 42 km akan dibuka secara gratis pada masa mudik Lebaran.
Pembukaan sebagian ruas tol itu dilakukan sebagai upaya mengurangi kemacetan.
Yang kerap terjadi di jalur lintas Sumatera, Medan Tebing Tinggi saat masa mudik tiba.
Yan Prabudi, Sumatera Utara.